Nyala kunci motor dialungkeun ka ditu, Pak, kunci motor abi teh.
Video ini menjadi perbincangan warganet setelah diunggah oleh akun Nyutanu Barsekatif.
Ke media sosial pada Jumat 20 Agustus lalu.
Dalam video terlihat seorang pria bercerita kepada sejumlah warga.
Telah menjadi korban perampokan di Jalan Raya Cibalong, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Selain ditodong senjata api, pria berinisial IJ ini mengaku
Uang Rp12.500.000 yang dibawanya raib dirampok.
Warga yang iba kemudian mengantarnya ke markas Polsek Cibalong untuk melapor.
Tetapi kasusnya justru terungkap.
Perampokan diduga hanya akal-akalan untuk menilap uang milik sahabatnya.
Uang senilai Rp12.500.000 sebelumnya dititipkan kepada IJ.
Untuk membayar uang muka pembelian tiga sepeda motor.
Spontan aja gitu, Pak.
Hari itu juga kepikiran kayak gitu, langsung dilakuin. Hari pertama 12,5 juta. 12,5 juta.

Buat beli, buat DP motor.
Kepada polisi, IJ menyebut jika akal bulus perampokan berjalan mulus.
Uang akan ia gunakan untuk melunasi utang judi online senilai belasan juta rupiah.
Motifnya adalah penggelapan.
Penggelapan dari.
Uang temannya yang menitipkan uang sebesar 12.500.000 untuk DP sepeda motor.
Nah, DP ini digunakan oleh dia untuk kepentingan pribadi.
Kemudian terjerat dengan utang piutang akibat dari perbuatan judi itu.
Begitu utangnya ada sejumlah sekian, uangnya ada, punya temannya itu dia gunakan.
Polsek Cibalong telah menetapkan IJ sebagai tersangka kasus pelaporan palsu.
Selain itu, polisi juga menyita sepeda motor, tas, dan rekaman video pengakuan tersangka menjadi korban begal sebagai barang bukti.
Polisi menjerat tersangka dengan pasal 220 KUHP dengan ancaman hukuman 1 tahun 4 bulan penjara.